Ini loh Pak, aduh kok kayak mau bujuk anak kecil.
Ya Pak, ya hakim itu katanya tidak boleh marah.
Jadi kami berusaha untuk nggak marah.
Berusaha banget untuk enggak marah.
Tapi kadang-kadang ya gimana ya, nah, muncul juga dia.
Enggak, Bapak enggak perlu minta maaf.
Memang ini tugas kita untuk mencari, memformulasikan.
Ini juga cara teknik kita untuk membuka persoalan ini.
Rosmina, hakim ketua sidang kasus korupsi Jiwasraya,
Dengan terdakwa Beni Cokro Saputro dan Heru Hidayat marah.
Di tengah pemeriksaan kesaksian Alwi Halim, Direktur PT Lotus Andalan Sekuritas.
Geramnya Rosmina ini dikarenakan jawaban saksi mengenai aliran dana
Sekitar 40 miliar rupiah.
Yang masuk ke rekening Alwi terkait dengan kasus ini dianggap tidak jelas.
Alwi pun meminta maaf atas jawaban yang memicu kemarahan hakim tersebut.
Nah, jangan seolah-olah saudara ingin menutupi gitu loh.
Di persidangan ini tidak boleh ada yang ditutupin.
Tidak bermaksud begitu, Yang Mulia.
Pinjam meminjam ini ya.
Jika saudara pinjam meminjam.
Apakah ada buktinya?
Enggak ada, yang mulia.
Cuma lisan aja kalau sama Pak Tommy yang mulia.
Tidak ada ya?
Alwi kemudian mengaku bahwa dana tersebut merupakan urusan pinjam-meminjam uang.
Selain Alwi Halim,
Terdapat tiga saksi lain yang hadir pada persidangan ini.
Yakni Pangjaya Hartono.
Direktur Utama PT Gunung Bara Utama.
Direktur Utama PT Treasure Fund Investama.
Serta Sumin Tanudin.
PT Lotus Andalan Sekuritas.
Inesa Ayuniza, Yoga Aris, Jakarta.